Mudah-mudahan acara syukuran ini.
Menjadi keberkahan buat kita semua.
Siapa pun yang meminum ramuan.
Maka dia akan terkena penyakit yang mengerikan.
Bukan hanya itu.
Penyakit itu akan menular.
Kanjeng Sunan Kudus, apa yang terjadi?
Biar aku memeriksanya sendiri.
Hei, rambut geni, dari dulu kamu tidak pernah berubah. Kerjaanmu selalu minum, mabuk, dan
Ganggu orang lain saja. Hehehe. Doro, aku ini tidak punya kerjaan dari dulu. Habis mau gimana lagi?
Kalau cuma minum, mabuk, dan ganggu orang lain, itu kan tidak apa-apa. Karena aku tidak punya.
Pekerjaan. Daripada harus mencuri atau maling. Hehehe. Oh, apalagi itu. Itu semua adalah
Perbuatan dosa dilarang oleh agama. Istighfar. Istighfar rambut geni. Ya aneh yo. Lakon opo yo iki? Ada kaitan sama agama.
Ya, betul rambut api. Sekarang waktunya ngaji baca Quran. Tapi ingat, harus berwudu dulu.
Ya. Bagaimana ini? Kenapa semuanya pada bubar dan pulang, Bopo? Astagfirullahaladzim. Kalau begitu, saya mohon
Ya, silakan. Ada yang tidak beres. Aku harus segera melaporkan pertunjukan ini kepada Adipati.
Sampai kapan kau menyerangku tanpa menyentuhku?
Sudah kuperingatkan, bukan kau yang kucari.
Insya Allah rezeki jadi ngumpul.
Banyak yang bilang kalau ini sesat, Paman.
Aku takut, Paman.
Tapi tak sedikit juga kok paman yang menyukainya.
Bahkan dari mereka ada yang mengungkapkan bahwa mereka sangat tertarik.
Biasa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sudah benar ucapan saya, Kanjeng.
Insya Allah sudah sangat benar.
Meskipun sedikit terbata-bata.
Maaf mengganggu semuanya.
Maksud kedatangan kami ini hanya ingin menyampaikan.
Kalau kami sangat terhibur dengan lakon tadi, Kanjeng.
Kami juga merasa ada sebuah pesan.
Yang ingin Kanjeng katakan pada lakon tadi.
Apa yang hendak Kanjeng ajarkan.
Kami sesungguhnya tertarik, Kanjeng.
Islam itu adalah kepercayaan yang saya anut.
Kepercayaan yang telah Gusti Allah sempurnakan.
Kepercayaan yang rahmatan lil alamin.
Gusti Allah yang menciptakan bumi dan segala isinya.
Dan hanya kepada Gusti Allah lah kita patut untuk menyembah.
Pencipta bumi dan seisinya.
Kanjeng, apakah Gusti Kanjeng bersedia membimbing kami?
Dan memperkenalkan Islam.
Alhamdulillah, insya Allah saya akan membimbing kalian. Ya.
Mahesa! Keluar kau!
Akhirnya kau muncul juga.
Sekarang, hadapi aku.
Kamu pikir para prajuritku hanya akan diam saja?
Menyaksikan kamu bertarung.
Lawan Senopati Gusti Adipati Tunggul.
Dan juga kematianmu, Mahesa. Dan semua orang akan tahu.
Tidak ada satu orang pun.
Yang lebih hebat daripadaku.
Apakah kamu akan sampai ke puncaknya?
Sekarang pergilah dari sini.
Setidaknya hari ini bukan hari kematian.
Ada di tangan yang orang benar-benar menginginkan.